Di Desa Sumbermulyo, Kecamatan Jogoroto, Jombang ini,
Peternak menyediakan dua ekor sapi yang berukuran sangat besar.
Dengan bobot masing-masing mencapai 1,1 ton dan 966 kg.
Harga sapi ini mencapai 75 hingga 80 juta rupiah per ekornya.
Lebih mahal dibanding harga sapi biasanya.
Untuk mendapatkan sapi dengan bobot jumbo seperti ini,
Dibutuhkan perawatan secara khusus.
Bahkan untuk makanannya saja,
Setiap hari peternak harus memberikan tambahan suplemen atau multivitamin.
Untuk menjaga agar sapi tidak mengalami patah kaki akibat ukurannya yang sangat besar.
Peternak juga menjaga sapinya agar tidak beraktivitas terlalu banyak.